Fotografi.
Kenapa gue nggak memotret hal-hal yang bagus?
Dengan latar belakang inilah,
Dan setiap keindahan di dalamnya.
Joshua telah 20 tahun mendalami travel fotografi.
Dan berkontribusi di berbagai publikasi wisata.
Baik di Indonesia, bahkan Asia.
Sebelumnya Joshua juga pernah menggelar 3 kali pameran.
Termasuk di antaranya pameran tunggal di Doha, Qatar.
Untuk mempromosikan keindahan dan budaya Indonesia.
Karya bidikan Lensa Joshua selama 12 tahun.
Dipamerkan dengan cara yang unik.
Menggabungkan fotografi dengan musik.
Bersama sejumlah musisi tanah air.
Joshua membentuk sinkronisasi foto dan musik.
Yang disebut fotoritem.
Joshua berkolaborasi dengan 10 musisi Indonesia.
Konsepnya yang Joe omongin tuh.
Sangat mungkin untuk musik.
Mengiringi sebuah visual art gitu.
Dan ternyata belum bagus banget lagi.
Hari pertamanya tadi gue lihat musiknya Ernest yang ya, Ernest Coklat.
Yang bikin theme song musiknya.
Itu juga jadi gimana sih?
Film kalau musiknya.
Kalau scoring musik itu bagus.
Film itu akan lebih nge-boost gitu loh.
Ternyata foto juga seperti itu. Jadi.
Diselenggarakan Joshua secara online.
Di tengah pandemi COVID-19.
Pameran non-komersil ini digelar Joshua.
Melalui akun Instagramnya.
Mulai 26 April hingga 22 Mei 2020.
Ya, gue berharap kolaborasi ini.
Bisa jadi sesuatu yang
Warna yang baru ya di.
Kolaborasi lintas seni.
Terus mengingatkan lagi ke
Semua teman-teman yang nonton.
Bahwa kita punya budaya alam yang bagus.
Dan setelah ini semua berakhir,
Di ujung tunnel gelap ini pasti ada cahaya.
Jadi memberikan harapan.
Sedikit harapan buat semua orang.
Bahwa kita bisa melalui ini.
Dan hidup kan harus punya harapan.